Kamu yang penipu.
Jangan.
Ya. Kamu iso.
Aku. Uangnya kamu ambil. Eh, berisik lu.
Tawa sendiri, nangis sendiri lu.
Oh, berik suka nih.
Berdasarkan bukti yang jelas.
Dan dari saksi para korban.
Maka dengan ini saudari terdakwa.
Seberat 8 tahun.
Denda sebesar 1
Hukum Pak Hakim yang seadil-adilnya.
Ringan cuma lawan penjara mah.
Ada juga Pak Penjara.
Apa?
Rasain lu.
Hah?
Ini
Berani
jangan dihukum terlalu banyak pak
Anakku lho.
Berhenti, berhenti. Apa-apaan kalian?
berani lah nunggu lo
Stres tuh dia, Pak.
Pindahin aja, Pak.
Saan Pak? Udah aja.
Ibu makan ya.
Nanti ibu sakit loh, Bu.
Ibu gak nafsu makan, Samsu.
Ibu mikirin Wuri.
Kasian dia di penjara.
Sekarang hanya doa yang bisa bantu Wuri, Bu.
Bu, sebentar ya.
Perkenalkan, nama saya Pak Burhan, Pak.
Ya, ada apa ya?
Sesuai janji saya dengan Ibu Wuri.
Rumah ini sudah sah menjadi milik saya.
Karena Ibu Wuri sudah menjual rumah ini kepada saya, Pak.
Ini surat akta jual belinya, Pak.
Silahkan diperiksa, Pak.
Ini rumah punya ibunya Wuri.
Tolong Pak, Bapak jangan main-main ya.
Samsul, ada apa ini?
Wuri telah menjual rumah ini, Bu.
Tolong silakan dibaca isinya.
Bapak dan Ibu harus segera mengosongkan rumah ini.
Kita udah gak punya apa-apa lagi, nak. Bu.
Kita masih punya Allah Subhanahu wa taala, Bu.
Ibu nggak tahu mesti tinggal di mana, Samsul.
Bu, Ibu sabar, Bu.
Samsul masih punya kontrakan, Bu.
Ibu boleh tinggal di kontrakan Samsul.
Kamu anak baik, nak.
Anak ibu udah jahat sama kamu.
Tapi kamu tetap baik sama ibu.
Terima kasih, Samsul.
Bu, denger ya, Bu.
Ibu mertua saya.
Ibu adalah orang tua saya.
Kapan pun ibu boleh tinggal di kontrakan Samsul.
Sekarang ibu istirahat.
Setelah itu kita beres-beres ya.
yang sama orang ter variants ya
Ada.
Ngapain Bapak datang ke rumah saya?
Kita nggak lagi pesta narkoba, Pak.
Anda kami tahan.
Apa salah saya?
Anda telah 3 kali mengabaikan surat panggilan dari kami.
Saya nggak merasa bersalah, makanya saya nggak datang.
Itu lebih baik Anda jelaskan di kantor.
Jangan berani-berani menyentuh saya.
Lepasin saya.
Jangan sentuh saya.
Ada apa ini?
Ada apa, Pak Polisi?
Saudari Wuri kami tangkap atas dugaan penipuan dan penggelapan biaya umroh.
Kami melakukan penangkapan sudah sesuai prosedur.
Nggak mungkin anak saya melakukan itu, Pak.
Enggak benar, Bu.
Mereka aja yang mau travel kita.
Mereka juga bayarnya nggak full.
Makanya mereka nggak bisa berangkat, Bu.
Anak saya nggak salah.
Jangan bawa anak saya, ya Allah.
Ibu! Tunggu, Bu.
Jangan bawa anak saya.
Jangan bawa anak saya.
Aku bukan penipu.
Kamu yang penipu.
Kakak jangan dulu ya. Kamu itu.
Maling kenipu.
Aku. Uangnya kamu ambil.
Pak, ada zombie, Pak.
Ada apa ini?
Ada zombie, Pak. Keluarkan, Pak, cepetan, Pak.
Pak, ada hantu, Pak.
Hah? Kamu pergi ya dari sini ya? Meninggalkan aku ya?
Sayang, sayang, hey, hey, udah kamu jangan teriak-teriak ya.
Aku datang ke sini mau nyelamatin kamu.
Biar kamu bisa keluar dari penjara.
Bener ya, Johan?
Kamu mau bebasin aku?
Aku kangen sama kamu, Johan. Bebasin aku.
bebasin aku ya
Aku ya, Johan.
Aku gak mau di sini, Johan.
Kotor sekali di sini.
Tahu tuh Pak, tuh udah stres Pak. Otaknya udah miring tahu.
Jangan ngaco kamu ya.
Saya ini polisi, Mbak.
Pindahin aja, Pak.
Kita juga udah takut nih sama dia.
Bawa aja ke rumah sakit jiwa tuh.
Keluarkan saya dari sini, Pak.
Saya takut, Pak.
Saya takut.
aku mau pak
aku mau pak
Kalau di
Ini, Pak.
aku mau pak
Sampai jumpa.